Mbak Alia tadi juga jangan sampai Wisnu tahu banyak soal aku. Karena dia
Pikir si Radit itu suamiku. Mbak Alia kok bisa ada di sini? Cuma, apa pun rencana yang ada di otak lo untuk menyelamatkan diri lo di rumah ini, lo harus ingat. Anak yang lo tinggal di rumah Milo gak bakal selamat. Mita, Mita.

Yang bikin lu menghilang dengan cara yang menyakitkan. Dan satu lagi ya, lu jangan pernah deketin adik gue lagi. Karena
Gue tahu lu cuma manfaatin dia karena Wisnu baik, ya kan? Hmm? Kalau lu masih nekat, lu tahu resikonya.
Gue bakal bikin lu nyesel seumur hidup. Adik? Jadi Wisnu adiknya Mbak Alia. Mit.
Ngomong sama siapa, Mit? Kamu ngomong sama siapa barusan? Enggak kok, aku ngomong sendiri. Mit, Mit, Mit, Mita, Mita. Aku harus pergi sekarang, No.
Gila ya, benar-benar keterlaluan perempuan itu.
Penipu kelas kakap.
Kasian Papa.
Tapi sebenarnya apa motivasi dia melakukan ini semua sih?
Yang jelas sih bukan karena uang.
Apa balas dendam?
Sebenarnya dia itu siapa sih?
Untung, Mat, kamu berdua datang kemari menengokku.
Karena akhir-akhir ini aku merasa sendirian.
Kenapa begitu, Kang?
Aku tidak pernah menyangka kalau kehilangan itu rasanya seperti ini.
Kalian tidak akan pernah tahu kehilangan rasanya bagaimana.
Sebelum kalian benar-benar kehilangan.
Kamu kan tahu.
Dan dia paling dekat dengan batinku.
Tapi selama hidupnya.
Dan saat aku merasa kalau Tuhan memberikan kesempatan untuk menebus dosaku.
Melalui cucuku ini.
Ternyata dia bukan cucu.
Kenapa aku jadi cerita soal pribadiku ya?
Begini, nanti kalau semuanya sudah selesai.
Nanti saya mau ke Ciamis, ah.
Mau mancing, mau makan ikan bakar.
Apa sih yang bangun?
rumah dan tembangmu masih ada
Masih.
Dan satu lagi ya.
Lu jangan pernah deketin adik gue lagi ya.
Karena gue tahu lu cuma manfaatin dia karena Wisnu baik.
Kalau lu masih nekat.
Lu tahu resikonya.
Gue bakal bikin lu nyesel seumur hidup.
Selain ancaman Mbak Alia tadi,
Juga jangan sampai Wisnu tahu banyak soal aku.
Karena dia pernah melihat aku waktu di terminal bus Ciamis.
Dia pasti mikir si Radit itu suamiku.
No, aku turun sini aja ya.
Bentar, bentar ya.
Emangnya rumah kamu di mana, Mit?
Ada di rumah temen.
Udah ya, makasih ya. Oke.
Kalau emang kamu nggak mau kasih tahu aku rumah kamu di mana.
Tapi apa kamu kenal sama orang
Dan gue gak bakal peduli lagi sama lo.
Lu pengen ngambil harta keluarga ini.
Atau gimana, gue gak peduli.
Nuh, kamu kenal sama dia?
Aku sama sekali gak kenal kok sama orang ini.
Tapi aku pernah lihat.
Kalau dia agak mencurigakan sikapnya dan ingin melukai kamu, Mit.
Nu, dia ini orang jahat, Nu.
Namanya Dika, kamu jangan sampai berhubungan sama dia.
Aku janji aku akan selalu lindungi kamu.
Aku turun sekarang ya.
Sama siapa dia?

Ternyata.
Menipu. Astagfirullah.
Teh Diana nggak suka kan sama dia?
Iya, tapi dia.
Sudah pulang dan membawa bayi ini.
Tega-teganya ya, Kang ya.
Kok ada perempuan seperti itu ya, Kang?
Mengambil kesempatan di atas penderitaan orang lain.
Sabar ya, Kang.
Kalau Uli jadi menantu Akang.
Dia pasti berbakti sama keluarga.
Kok nggak pernah bawa kemari?
Saya udah nggak sabar pengen mempertemukan.
Uli dengan Milo.
Salah di kami.
Karena kami pengen dia aktif.
Dia jadi makin banyak sekali kegiatan.
Ya, selama positif.
Ah, nggak apa-apa lah dia.
Aku selama dalam.
Soal keluarga ini.
Aku kan nggak fokus tentang perjodohan itu, toh.
Aku pengen lihat kayak apa.
Dia sekarang.
Aku ketemu dia kan.
Masih kecil banget, ya kan?
Secepatnya akan kami usahakan untuk bertemu ya, Kang.
Jadi begitu ya?
Dan laki-laki itu adalah korban terbaru.
Kenapa kamu masih pulang sini sih?